Daerah mana?
Kamera, kamera. Bagus. Mas Agus, Anissa. Ya. Mas Agus ke sini Mas, izin. Terima kasih. Terima kasih ya semuanya. Terima kasih Mas. Dikejar, dikejar. Cukup. Iya, waktu itu nggak bisa hilang 2 bulan. Boleh kasih lihat Nggak akan pilih dua kali juga Mas saya mah. Yuk, kelingking, kelingking. Ya. Mantap.
pak bagus bagus foto sama teman teman
Ya, saya hari ini alhamdulillah telah menggunakan hak politik saya sebagai warga DKI Jakarta. Dan
Tentunya saya berharap bahwa apa pun hasil di putaran kedua ini, ya kita semua dapat menerimanya.
Dengan baik, ya tentunya kita semua berharap gubernur terpilih menjadi gubernur rakyat yang.
Bisa membawa kemajuan dan kesejahteraan untuk seluruh warga Jakarta. Sesuai dengan yang apa saya cita-citakan.
Terdahulu juga tentunya kita semua berharap bahwa Jakarta bisa semakin maju ekonominya, semakin.
Sejahtera rakyatnya, semakin aman, berkeadilan pembangunannya, dan sekali lagi semua itu yang
Terbaik untuk warga Jakarta. Jadi tentunya saya menitipkan pesan kepada siapa pun yang terpilih.
Menjadi gubernur Jakarta, menjadi pemimpin kita.
Semuanya di Jakarta ini, dan setelah itu marilah kita sama-sama terus berbuat yang terbaik pula sesuai.
Dengan bidang profesi masing-masing, dan saya tentunya akan terus juga memberikan kontribusi.
Berupa pemikiran-pemikiran yang terbaik untuk kemajuan kita semuanya. Ada pesan untuk pendukung Mas Agus? Kenapa? Ada pesan pendukung untuk mendukung Mas Agus nih, pesan-pesan. Pendukung.
Yang mana lagi nih? Ya tentunya waktu itu pernah sudah saya sampaikan ya, 15.
Maret, satu bulan persis setelah pencoblosan di putaran pertama.
Saya sampaikan kepada para relawan, pendukung setia AHY dan Silvi juga.
Saya mengucapkan terima kasih tentunya kepada semua.
Apresiasi yang setinggi-tingginya atas segala perjuangan, doa, dan juga kebersamaan.
Selama perjuangan dalam putaran pertama Pilgub DKI Jakarta.
Dan kepada mereka semua saya juga berpesan bahwa perjalanan kita masih panjang ke depan.
Kita semua memiliki cita-cita yang baik untuk diri masing-masing, keluarga, dan masyarakat, tentu untuk negara ini juga.
Dan saya tentunya mengajak semuanya untuk tidak pernah berhenti dalam perjuangan.
Selalu bekerja sama dengan baik dalam sebuah semangat yang positif.
Dalam sebuah semangat kekeluargaan.
Karena banyak hal yang bisa kita lakukan bersama-sama untuk kemajuan negeri kita dan masyarakat kita.
Menurut Mas Agus siapa yang layak?
Yang jelas yang sudah menentukan pilihan dalam arti saya sudah menggunakan hak politik saya. Ya.
Hanya saya dan Allah Subhanahu.
Taala yang tahu. Dan saya. Tapi ngikutin isu-isu pilkada nggak nih di putaran kedua ini?
Ya, saya juga tentunya mengikuti.
Walaupun tidak penuh ya, karena saya juga sudah melakukan berbagai kegiatan lainnya.
Dan sekali lagi saya amati bahwa ini adalah sebuah proses demokrasi.
Dan kita semua sebagai bukan hanya pengamat.
Tetapi juga sebagai peserta dalam proses panjang demokrasi di Indonesia.
Tentunya Pilkada DKI Jakarta menjadi barometer.
Menjadi referensi bagi daerah-daerah atau provinsi-provinsi lainnya.
Dan tentunya kita berharap.
Sekali lagi.
Kemelut ataupun situasi yang kita ikuti bersama selama pilkada.
Sejak hari pertama, sejak saya ikut juga di putaran pertama sampai dengan hari ini terakhir.
Tentunya segala dinamika yang terjadi.
Itu semuanya merupakan pelajaran untuk kita semuanya.
Artinya sebagai bangsa marilah kita jangan mengedepankan perselisihan yang berkepanjangan.
Apalagi semua itu didasari oleh alasan-alasan politik jangka pendek. 371 Ibu Ida Suraida 2.
Ingat jangka panjang kita bahwa persatuan kita sebagai bangsa Indonesia ini.
Kota Jakarta yang kita cintai sebagai ibu kota yang sangat kita banggakan tentunya ada di tangan kita semuanya.
Oleh karena itu kita bertanggung jawab secara moral.
Dan marilah kita berikan panggung atau peluang kepada siapa pun yang memimpin kita nantinya.
Agar mereka dapat bekerja dengan sebaik.
Baiknya kalau mereka bisa bekerja dengan baik.
Tentunya kesejahteraan juga akan dirasakan oleh seluruh warga Jakarta.
Kesibukannya apa aja nih, Mas Agus?
Kesibukannya apa nih Mas sekarang?
Ya, nanti mungkin ada sesi lain ya, bisa cerita lebih panjang.
Tetapi secara singkat saya bisa jelaskan.
Tentunya saya kemarin menggunakan waktu untuk konsolidasi.
Ya, diri dengan keluarga, keluarga sudah sangat terabaikan lah selama pilkada kemarin karena kesibukan.
Kemarin saya mengkonsolidasikan keluarga kecil saya tentunya.
Sambil juga sudah mulai melakukan berbagai aktivitas.
Ya, normal aktivitas saya sehari-hari.
Tentunya hobi termasuk juga.
Sudah juga diundang di berbagai komunitas ya.
Lembaga termasuk juga kampus-kampus untuk sharing.
Berbicara tentang pengalaman.
Tidak hanya pengalaman pilkada tentunya.
Tentang berbagai hal.
Tentang generasi muda.
Dan tentang bagaimana bisa bersama-sama.
Bergandengan tangan dengan yang lainnya.
Menjadi jembatan untuk masa depan Indonesia.
Yang insya Allah menjadi Indonesia Emas di tahun 2045.
Sesuai dengan apa yang saya sampaikan sebelumnya.
Tadi pagi habis dari mana, Mas?
Saya olahraga sebentar di dalam rumah aja.
Maksudnya di rumah orang tua ya.
Kemudian baru datang siang ini.
Tadi ada meeting dulu lah dengan beberapa orang.
mas harus kabarnya akan
Kabarnya akan safari ke daerah-daerah gitu.
Pulau Riau.
Kabarnya akan safari ke daerah-daerah.
Ya, saya insya Allah.
Saya bisa memenuhi undangan-undangan.
Karena juga cukup banyak yang ingin saya juga hadir.
Di berbagai daerah.
Untuk berbagi cerita, pengalaman, pengetahuan.
Pengalaman saya sebagai perwira TNI selama 16 tahun juga.
Banyak hal positif.
Saya bagi kepada generasi muda.
Di berbagai profesi.
Itu adalah semangat yang positif.
Karena pada akhirnya.
Kita ingin sama-sama memajukan bangsa ini.
Memajukan daerah masing-masing.
Mas Agus sudah terpikirkah?
Untuk bergabung ke Partai Demokrat atau apa lagi? Partai politik mana?
Partai politik.
Saya sementara akan.
Belum membicarakan sampai ke arah sana ya.
Saya ingin terus.
Yang jelas saya ingin terus berkontribusi.
Tidak selalu kontribusi itu melalui jalur struktur partai tertentu ya.
Saya juga memiliki background akademis.
Saya juga bisa berkontribusi secara akademis.
Membuat tulisan-tulisan, produk-produk yang mudah-mudahan juga punya value.
Untuk siapa pun yang membacanya.
Termasuk menyelenggarakan hal-hal lain. Ya.
Kegiatan-kegiatan kepemudaan, kemasyarakatan.
Intinya semuanya insya Allah serba positif dan serba membangun.
Ke depannya kontribusi untuk Jakarta mau kayak gimana kira-kira?
Tentunya saya punya pemikiran-pemikiran.
Punya cita-cita yang belum bisa terrealisasi.
Karena saya tidak terpilih.
Tetapi mudah-mudahan mimpi itu, cita-cita itu tidak mati, terkubur.
Tetapi saya bisa sampaikan juga kepada gubernur terpilih.
Siapa pun tentunya kalau diterima dengan baik.
Atau melalui komunitas-komunitas lainnya.
Kita tahu dalam mengelola Jakarta ini tidak cukup pemerintah daerah saja.
Tetapi juga membutuhkan kontribusi yang real dari berbagai elemen civil society.
Dan saya yakin kontribusi itu tidak kalah penting ya.
Bahkan sering kali menjadi penggagas hal-hal yang belum terpikirkan oleh pemerintah sebelumnya.
Artinya Mas Agus siap untuk bekerja sama dengan gubernur terpilih nanti? Ya.
Saya akan memberikan masukan-masukan jika dibutuhkan tentunya.
Saya sangat senang hati begitu ya.
Tentunya sekali lagi sesuatu yang baik itu tidak harus terhenti karena belum berhasil dalam pilkada.
Saya sudah menyontohkan itu ketika saya tidak berhasil.
Saya memberikan selamat kepada dua paslon yang lain.
Kemudian saya juga tetap membangun semangat untuk terus berkontribusi dan berjuang.
Tidak pernah putus ya.
Apa pun bentuknya, itu hanya sekedar format.
Tetapi semangatnya, itikatnya tidak akan pernah terhenti walaupun tidak berhasil.
Anissa mau nambahin? Anissa mau nambahin sesuatu nggak, Mbak? Dari tadi yang
Dari yang disampaikan sama suami.
Apa ya, udah cukup mewakili lah suami saya.
Siap, makasih banyak Mas Agus. Terima kasih. Oke ya. Terima kasih ya. Semangat terus Mas Agus.
terus semangat terus mbak
Ya, semuanya tetap semangat ya.
Kasih ya, Mas. Semoga sukses semuanya.